Sementara itu, para Sekretaris Jenderal Partai Pengusung Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Menggelar rapat membahas pemenangan pemilu presiden 2019 di kawasan SCBD Jakarta Senin malam.
Rapat yang berlangsung tertutup itu dihadiri oleh Sekjen Gerindra Ahmad Muzani, Sekjen Demokrat Hinca Panjaitan,
Sekjen PKS Mustafa Kamal dan Sekjen PAN Edi Suparno.
Dalam rapat tertutup tersebut, Sekjen Demokrat Hinca Panjaitan mengatakan
Mantan Panglima TNI Joko Santoso dipilih sebagai ketua tim pemenangan pasangan Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno. Kami akan sampaikan pandangan kami. Kami harus sampaikan bahwa sudah lengkap, semua partai sudah menyiapkan dan segera disampaikan kepada tim, dan kalau disampaikan apakah betul Pak Jokowi.
Eko Santoso, nanti dikonfirmasi lagi. Betul, karena kemarin juga sudah rapat dengan beliau. Jadi ini bukan soal klaim-klaim, ini fakta dan benar, bukan hoax. Nah, gitu. Jadi ini sudah jalan. Dan ya itu. Dan ini sudah.
Dengan sangat baik, karena itu intens sekali diskusi kami pada substansi.
Termasuk teman-teman, hal-hal yang berkaitan dengan tugas-tugas kesekjenan.
Yang memang menjadi tanggung jawab kami di setiap partai masing-masing.
Untuk melengkapi struktur ini termasuk untuk menyiapkan langkah-langkah cepat.
Yang berkenaan dengan hal-hal yang berkenaan dengan kegiatan capres dan cawapres.
Jadi sudah lengkap semua, tidak usah khawatir.
Bukan klaim, sekali lagi sudah lengkap, tinggal diumumkan saja nanti.
Ya, kemarin dia memimpin rapatnya sudah dua kali.